Saat ini, dunia berada pada era revolusi digital.
Yang telah menyentuh seluruh kehidupan termasuk bidang ekonomi.
Meluasnya berbagai aktivitas berbasis digital tersebut.
Menciptakan data yang berjumlah sangat besar.
Bervariasi, dan dihasilkan secara real time.
Hal tersebut dinamakan sebagai big data.
Bank Indonesia memanfaatkan Big Data secara intensif sejak tahun 2015.
Dan telah menghasilkan berbagai indikator baru.
Penerapan big data memiliki peran penting dalam pengambilan kebijakan yang strategis.
untuk merespon perkembangan ekonomi dan keuangan digital.
Mengingat pentingnya penerapan big data,
Mengadakan seminar internasional Building Pathways for Policy Making with Big Data.
Terdapat tiga faktor kunci yang mendorong pemanfaatan big data secara luas.
Pertama, aktivitas sehari-hari terekam dalam format digital.
Seiring dengan maraknya penggunaan e-commerce, teknologi finansial, dan media sosial.
Perubahan paradigma dalam perumusan kebijakan dari berbasis data agregat.
Menuju data yang bersifat detail atau granular.
Dan ketiga, adopsi kecerdasan buatan atau artificial intelligence.
Dan machine learning yang semakin luas.
Kita sudah mulai dengan pilot-pilot project.
Dan beberapa yang baru-baru terus kita tingkatkan skill teman-teman.
Untuk juga jadi apa ilmunya bermanfaat.

Para pembicara dalam seminar ini berasal dari lembaga keuangan internasional.
Serta berbagai bank sentral negara maju dan emerging markets.
Mereka membahas bersama-sama jalan yang harus dibangun.
Untuk mengoptimalkan manfaat big data oleh institusi.
Important. We should not forget about it. Although.
I cannot resolve all the problems, but.
We can definitely use it as an add-on to the current way of producing numbers. And
The inspiration that I got here in
Techniques that can be applied was very fantastic.
Kita dapat insight mengenai perkembangan big data.
Dan kita bisa melihat bagaimana aplikasinya oleh Bank Sentral.
Baik di Indonesia juga maupun di negara-negara lain.
Dan ini tentunya mungkin akan berguna bagi Bank Indonesia.
Untuk mengembangkan, menerapkan big data ini.
Tentunya bagi untuk meningkatkan analisa Bank Indonesia.
Ke depannya, diharapkan antar institusi saling berkolaborasi.
Dalam percepatan penguasaan manfaat big data.
khususnya bank sentral, akademisi, dan industri.
Yang dapat berkontribusi positif dalam memberikan masukan bagi pengambil kebijakan.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.